Mudah-mudahan jaksa yang ditunjuk meskipun lintas etnis atau lintas agama bisa memberikan.
Atau menghadirkan proses keadilan yang berkeadilan.
Jaksa Agung mengatakan langsung mengambil alih penanganan kasus seorang jaksa di Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Yang tertangkap tangan menerima suap.
Jaksa berinisial AF itu Rabu sore ditangkap oleh tim Saber Pungli gabungan.
Dalam tangkap tangan itu, tim Saber Pungli menyita barang bukti uang suap sebesar 1,5 miliar rupiah.
Ditemui dalam rapat kerja teknis Kejaksaan Republik Indonesia di Bogor, Jawa Barat.
Jaksa Agung Muhammad Prasetyo mengatakan jaksa yang ditangkap itu tengah menangani perkara pembebasan lahan di Jawa Timur.
Pada Kamis malam, pelaku telah diterbangkan dari Surabaya menuju Jakarta untuk kepentingan penyelidikan.
Kesepakatan bersama kami diambil alih oleh Kejaksaan Agung. Dan hari ini saya rasa dia sudah dalam perjalanan Kejaksaan Agung setelah tadi malam, semalam menjalani pemeriksaan. Barang buktinya sudah.
Berhasil diamankan. Sementara si jaksanya juga.
Sudah.
Itu pun saksi-saksinya.

Usahakan untuk segera diminta keterangan.
Termasuk juga dari pihak mana dia menerima uang itu.